Menurut saya detox di bulan Ramadan itu efektif ya Kak ya, karena menurut saya makanan juga kita agak terjaga, nggak kayak hari biasanya.
Kalau hari-hari biasa karena kan terlalu banyak godaannya ya, kita bisa makan semaunya kita gitu.
Tapi kalau misalnya bulan Ramadan itu benar-benar karena kita buka puasa aja sama sahur makannya. Jadi ada jam-jam tertentu kita buat makan kayak gitu sih.
Kita perbanyak buah-buahan gitu, jadi nggak energi kita nggak terlalu terkuras gitu. Bulan puasa sudah lebih
Lebih dari 12 jam umat Islam diwajibkan berpuasa pada bulan Ramadan.
Beberapa kerja organ tubuh yakni kulit, hati, paru-paru, ginjal, dan usus besar pun berkurang sampai dengan waktu berbuka puasa.
Hal ini memicu sel di dalamnya untuk melakukan proses pembersihan.
Nah, puasa bukan hanya tentang spiritual.
Tetapi ada segudang manfaatnya untuk kesehatan tubuh kita.
Misalnya melancarkan pencernaan, diet, dan juga bisa mengurangi kebiasaan merokok.
Nah, dari itu semua maka puasa dapat membantu mengeluarkan segala racun dan zat berbahaya dalam tubuh atau disebut dengan detox.
Ahli nutrisi Dr. Tan Sot Yen mengatakan detoksifikasi ialah cara kerja alami organ tubuh yang seharusnya.
Tak perlu diet khusus, hanya perlu konsumsi makanan sehat yang dibutuhkan tubuh dengan.
Porsi wajar.
Jadi yang disebut dengan detoksifikasi sebetulnya pekerjaan normal alat-alat tubuh kita.
Dan saya ingin menambahkan, tidak benar ada diet-diet detox yang membuat ini semua menjadi lebih kinclong ya.
Jadi kalau kita makan sehat seimbang sesuai dengan kaidah isi piringku, setiap kali sahur, setiap kali kita berbuka puasa, ada sayur, ada buah.
Nah, kedua item ini, sayur dan buah, itu akan meningkatkan bagaimana tubuh kita itu melakukan pekerjaannya dengan baik.
Sehari-hari. Begitu, Mbak.
Tetapi justru dengan waktu makan yang cuma mepet, cuma sedikit, kalau kita banyak mengkonsumsi polifenol, antioksidan, mineral,
Maka selama berpuasa, maka kita akan mempunyai tubuh yang jauh lebih sehat.
Pepatah berbuka dengan yang manis kurang tepat apabila manisnya berasal dari makanan minim nutrisi.
Misalnya kue warna warni, kolak, dan lainnya.
Tan Shot Yen menambahkan, kudapan tersebut akan membuat tubuh kenyang lebih cepat.
Namun tidak ada nutrisi yang dapat diserap atau diolah tubuh.
Alhasil, tubuh tidak bisa recharge energi.
Bahkan sebagian makanan berbuka apabila disantap langsung saat perut masih kosong dapat merusak proses detoksifikasi.
Oleh karena itu, penting sekali untuk memperhatikan porsi, kualitas, serta kadar nutrisi makanan yang akan disantap saat sahur dan berbuka.
Pilihan makanan yang tepat akan mendorong metabolisme tubuh lebih optimal.
Sehingga diperoleh tubuh yang sehat dan ideal.